Ketua DPRD DKI Jakarta Prasetyo Edi Marsudi angkat bicara terkait dua sosok yang dicalonkan menjadi wakil gubernur DKI.
Menurut Pras, dua cawagup usulan PKS dan Gerindra yakni Ahmad Saiku dan Agung Yulianto masih kurang paham permasalahan Jakarta.
Prasetyo juga mengatakan bahwa belum tentu dua nama ini akan diloloskan sebagai wagub di paripurna DPRD DKI Jakarta.
Apakah sudah pasti satu dari dua orang ini akan jadi wakil gubernur DKI Jakarta nanti?
Atau justru ada proses politik, proses hukum administrasi yang membuat dua nama ini bisa saja tidak jadi?
Bisa jadi, bisa tidak jadi.
Yang tidak jadi seperti apa?
Kalau ditolak di dalam rapat nanti di tatipnya panitia pemilih nanti di dalam tatipnya dibilang, oh ini udah dua kali misalkan di aturannya itu.
Kan semua rapat pimpinan gabungan, pimpinan dengan ketua-ketua fraksi yang ada di DPRD.
Aturan-aturan itu diputus. Kalau di voting tak ikut aturan ini, tak ikut aturan ini.
Yang tinggi akan diikuti gitu.
Kalau misalnya ditolak kondisinya?
Ditolak dengan berapa kali ditolaknya?
Dia harus misalkan PKS berbuka aja PKS dengan Gerindra lagi.
Untuk apa? Untuk mencalonkan siapa lagi orangnya gitu loh.
Karena bukan apa-apa kalau saya mendengar dari beberapa teman di fraksi-fraksi lain, ini harus benar-benar apa namanya yang mengerti masalah Jakarta.
Anda lihat dua orang ini yang Anda juga sudah screening nih Pak Pras.
Ya kalau saya sih masih kurang-kurang lah.
Masih jauh lah untuk melihat.
Ya kalau di.
Dipadukan dengan sekelas Sandiaga Uno ya jauh.
Tapi berarti masih ada kemungkinan dua nama ini belum tentu salah satunya akan jadi calon atau jadi wakil gubernur.